Seorang pemudik asal Jakarta pingsan setelah tertahan sejak Jumat malam hingga Minggu dini hari di Pelabuhan Merak, Banten.
Petugas kesehatan langsung membawanya ke rumah sakit terdekat.
Dokter yang memeriksa menyatakan Agung kelelahan.
Agung dan keluarga melakukan perjalanan ke Pelabuhan Merak sejak Jumat malam.
Mobil mereka sempat tertahan di tengah kemacetan panjang menuju Pelabuhan Merak.
Udara panas dan sesaknya area parkir pelabuhan yang dipadati ribuan kendaraan diduga menjadi penyebab menurunnya kondisi fisik Agung.
Lebih dari 3.000 kendaraan belum diberangkatkan dari Pelabuhan Merak ke Bakauheni, Lampung sejak Jumat malam hingga Minggu pagi.
Itu kali ya katanya dari keterangan keluarganya. Nah, dia juga tekanan darahnya tinggi, rendah.
Jadi harus dirawat dulu ya, Pak?
Ya, kalau dari dokter harus dirawat dulu.
Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti terus update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Jika Anda ingin update informasi seputar mudik, jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Aziza Hanum, selamat siang.